Pada suatu ketika, di istana yang indah tinggallah ratu yang anggun.
Dia bahagia tapi tidak mempunyai anak.
Suatu hari saat dia di taman, dia melihat ke langit dan berdoa.
Ratuku tersayang, kau jangan khawatir, doamu pasti akan terkabul.
Oh, Dewi, terima kasih banyak.
Kau akan mempunyai anak yang punya kekuatan permohonan.
Jaga dia dengan baik.
Beberapa bulan berlalu dan sang pangeran pun lahir.
Banyak kebahagiaan di istana.
2 tahun kemudian, sang ratu.
Membawa anak ke tepi sungai untuk mandi seperti biasanya.
Dia tidak tahu rencana jahat dari sang koki.
Dia mencari cari anaknya, tapi tidak ketemu.
Dengan air mata, dia pergi ke raja dan memberitahu berita buruk itu.
Sang koki tiba lebih dulu di istana dan berbohong pada raja.
Sang ratu membiarkan makhluk buas mengambil pangeran.
Darahnya menyebar di celemek dia.
Pembohong, kau berikan anak kita pada makhluk buas dan kau harus dihukum.
Sang raja begitu amat marah.
Mengasingkan sang ratu selama 7 tahun di Menara Kematian.
Tanpa makanan dan minuman.
Tapi dewa begitu baik pada ratu yang malang.
Dia mengirim malaikat untuk memberikan makanan.
Beberapa tahun berlalu, sang pangeran tumbuh menjadi anak yang baik.
Jauh di dalam hutan, jauh dari orang tua yang tidak dia ketahui.
Sang koki memutuskan ini waktu yang tepat untuk menemuinya.
Anakku tersayang, pamanmu ini ingin kau melakukan sesuatu untuknya.
Iya, Paman, aku harus melakukan apa untukmu?
Kau harus menutup matamu dan bermohon untuk istana yang megah di sebuah kerajaan.
Di mana kau jadi rajanya dan aku penasehatmu.
Sang koki menginginkan lebih.
Anakku tersayang, sekarang kau harus menutup mata dan berharap untuk gadis paling cantik untukmu.
Kau tidak boleh sendirian.
Saat itu pangeran menemukan belahan jiwanya.
Mereka langsung jatuh cinta dan akan menari dan merayakan dan hidup bahagia selamanya.
Sang koki rupanya mempunyai rencana lain yang jahat.
Sang koki sedang di sebuah ruangan pada malam hari tertawa jahat.
Dia melihat cermin dan berbicara sendiri.
Semua yang aku inginkan.
Sekarang hanya tinggal satu hal lagi.
Sang pangeran harus mati.
Jika dia mengetahui orang tuanya, aku akan dalam masalah besar.

Sang koki memberitahu gadis itu bahwa dia harus membunuh pangeran.
Saat tidur, atau dia yang akan terbunuh.
Aku tidak akan membunuhnya. Aku sangat mencintainya.
Oh, kau harus membunuhnya atau kau akan hilang.
Aku tidak membiarkan dia tahu orang tua yang sebenarnya dan bagaimana aku menculik dia.
Kau akan hilang atau lakukan permintaanku.
Kau pria jahat.
Aku akan datang ke kamarmu pagi hari untuk melihat.
Aman.
kau pria jahat
Hahaha.
Aku tahu kau tidak akan melakukannya. Aku dengar semuanya.
Maafkan aku, sayang. Aku takut dengan hidupku dan hidupmu.

Sekarang dia harus membayar kelakuan buruknya.
sekarang dia harus membayar kelakuan buruknya
Sang pangeran berharap sang koki menjadi anjing pudel hitam dengan kalung emas.
Dan hanya diberi makan bara api.
Sekarang aku harus kembali ke orang tuaku.
Aku tidak bisa membawamu seperti ini pada mereka.
Maka aku akan membawamu sebagai bunga.

Sang pangeran berharap dia menjadi mawar merah muda paling cantik.
Dan membawanya di sakunya.
Dia pergi untuk mencari orang tuanya bersama anjing pudel yang terikat.
Selama perjalanan panjang, dia akhirnya tiba di kerajaan.
Dan mendengar nasib ibunya dari orang di sekitar pasar.
Dia tiba di menara pada malam hari dan berharap sebuah tangga untuk bertemu ibunya.
Oh ratuku, apakah kau baik-baik saja?
Iya, malaikatku. Aku kenyang dan merasa puas. Terima kasih.
Ratuku, ini aku, anakmu. Aku telah kembali dari hutan.
Di mana koki jahat itu telah mengurungku.
Dan dia menculikku dan juga menyalahkanmu. Aku datang untuk menyelamatkanmu.
Oh, anakku tersayang, dewa telah mengabulkan doaku lagi.
Sang pangeran membawa semua rusa.
Dan mengetuk pintu istana keesokan harinya.
Dia meminta untuk bertemu raja di aulanya untuk menawarkan rusa sebagai.
Terima kasih, pemburu hebat.
Untuk hadiahmu ini 300 rusa sangat diterima.
Kau ingin apa sebagai imbalan?
Yang mulia, hanya jamuan makan denganmu dan juga dengan keluargamu.

dia berharap untuk menikmati rusa
Dia berharap untuk dirinya.

Aku berharap seseorang berbicara pada raja tentang ibuku sekarang.

Ya, di acara baik ini bisa kita setidaknya memeriksa sang ratu dan mengundangnya.
Ini sudah bertahun-tahun.
Tidak boleh.

Pada makhluk buas.
Yang mulia, itu adalah sebuah kebohongan. Aku ini anakmu.
Dan aku bukan diculik oleh makhluk buas, tapi oleh koki jahat.

Bagaimana aku bisa percaya?

Pangeran tersenyum, mengangkat anjing pudel, dan berharap.
Pudel itu menjadi si koki yang menangis kesakitan.
poodle itu menjadi si koki yang menangis kesakitan
Itu benar, semua itu benar, itu ulahku.

Mohon Raja, maafkan aku. Keserakahan membutakanku.
Kau monster terkutuk, kurung dia di bawah tanah.
Pelajaran telah kita dapat bahwa keserakahan itu buruk dan keluarga kerajaan hidup bahagia bersama selamanya.